Seorang mahasiswi salah satu perguruan tinggi negeri di Bandung tewas terlindas.
Diduga korban kurang berhati-hati saat menyalip sebuah bus.
Kecelakaan ini terjadi di Jalan Raya Padalarang, Bandung Barat.
Tubuh Revi Dwi Puspita terbujur setelah terlindas roda belakang bus di Jalan Raya Cipatat, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat pada Selasa pagi.
Korban yang tengah berangkat kuliah dengan mengendarai sepeda motor bersenggolan dengan bus karyawan yang disalipnya.
Naas, korban jatuh terpelanting ke kolong bus.
Dia kayaknya mau pergi kuliah ke Polban karena dia kuliah di Polban jurusan D3 Teknik Sipil.
Kalau setahu saya, kayaknya dia kecelakaan pas mau berangkat gitu, Pak. Dia biasa mau kuliah pagi? Iya.
Dia biasanya kadang kuliah pagi, saya kenal banget tasnya, Pak. Ya. Kasihan, Pak, kasihan, Pak, kasihan, Pak, kasihan, kasihan, udah, Pak, udah, Pak.
Orang tua korban yang datang ke lokasi kecelakaan menangis melihat jasad putrinya yang tewas mengenaskan.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, sopir bus beserta kendaraannya kini diamankan di Pos Patwal Padalarang.
Kasus kecelakaan ini pun ditangani unit Laka Lantas Polres Cimahi.